Dalam praktek sampai Mahkamah Agung.
Agar audit dari ahli digital forensik memenuhi syarat.
Salah satu contoh kasus terbesar akhir-akhir ini adalah kasus.
Di mana saya sebagai salah satu kuasa hukumnya.
Pada waktu itu ada dua ahli digital forensik.
Salah satu pertanyaan pertama adalah.
Apakah saudara ahli punya sertifikat internasional?
Karena di pengadilan umum itu.
Kalau Anda tidak punya, Anda tidak diakui.
Yang kedua, salah satu syarat mutlak.
Agar digital forensik sah adalah.
Account tersebut, aplikasi tersebut.
Kemudian ada istilahnya itu di celebrate.
Itu mirip dengan audit kantor akuntan.
Tidak mungkin kantor akuntan melakukan.
Mengeluarkan neraca rugi laba.
Tanpa diaudit semua dokumen dari perusahaan.
Apakah Anda pernah melakukan audit digital forensik?
Dan kemudian dibuat berita acaranya.
Dan kemudian diselebrate hak isinya semua.
Di situlah ketahuan kelemahan sistemnya dan sebagainya.
Pertanyaannya, apakah Anda itu hanya membuat kesimpulan?
Dari publikasi-publikasi di media.
Tanpa pernah melakukan celebrate atau digital forensik.
Utuh isi dari Sirekap tersebut.
Silakan Pak Yudi dijawab singkat-singkat saja.
Untuk kepentingan mobile forensik.
Jadi istilah diselebrasi itu tidak tepat itu ya.
Mungkin yang coba saya cermati.
Pertama kepada penanya dari KPU.
Jadi tadi yang saya sampaikan itu memang sumber datanya itu adalah.
Dari file yang disampaikan kepada partai.
Nah, kami mencoba untuk melakukan query.
Memang tidak melakukan apa yang disebut dengan pengecekan berjenjang.
Jadi dalam apa tuh di dalam prinsip kami.
Karena sudah terdigitalisasi semua mekanisme.
Seharusnya hal hal semacam itu tidak lagi terjadi.
Jadi berkaitan dengan DPT tadi. Ya.
Jadi kami mencoba melakukan analisis itu berdasarkan file yang disampaikan kepada partai.
Kemudian kita coba lakukan searching, filtering, filtering.
Berkaitan dengan beberapa field.
Jadi memang tidak melakukan verifikasi secara faktual.
Jadi yang saya sampaikan itu adalah pola pikirnya, Pak.
Jadi kami dalam paparan ini tidak menyatakan bahwa kami melakukan aktivitas digital forensik.
Karena memang kalau digital forensik secara resmi itu harus ada request.
Nah, yang kita lakukan itu adalah berdasarkan data dan fakta yang ada.
Karena itu bisa didapatkan secara langsung di dalam publik ya.
Orang-orang IT saya kira mengerti betul apa yang disebut dengan web scraping.
Apa yang disebut dengan JSON ya.
Jadi secara prinsip kita tidak melakukan digital forensik ya.
Alhamdulillah saya sudah hampir 20 tahun bergelut dalam dunia digital forensik.
Punya S2 Digital Forensik, S3 pun juga Digital Forensik.
Dulu pernah mengikuti beberapa sertifikasi.
Kemudian berkaitan dengan dari Bang Refli dan Pak Bambang.
Mengenai kapan mulai terdeteksi angka itu.
Jadi kalau kita membuka satu situs.
Maka kita bisa melihat pada tanggal 14 Februari jam 8.
Jadi dalam WIB itu kurang lebih sekitar jam 18.30.
Nah, angka yang muncul itu sudah di angka 53.
Kalau tidak salah ya, 20 sekian untuk 01.
Untuk 02, kemudian 03 pun ada di angka itu. Ya.
Nah, angka ini tidak banyak berubah.
Bahkan ketika saya sampaikan, ketika ada pernyataan mengenai ada kesalahan.
Terkait dengan 154 ribu TPS itu ternyata tidak berdampak. Ya.
Logikanya ketika proses verifikasi, ketika data itu masuk ya.
Maka tentunya proses validasi itu akan bergerak dengan cepat, dinamis.
Nah, dinamis itu tentunya akan juga berdampak kepada pergerakan angka.
Dan saya kira itu pernah terjadi pada kalau ada publikasi-publikasi hasil.
Nah, pergerakannya tidak terlihat seperti itu.
Kemudian kenapa yang muncul di Sirekap dengan yang berjenjang ini sama?
Jadi ketika ada permasalahan di Sirekap, kemudian dikonfirmasi dengan berjenjang.
Nah, itu justru yang harusnya nanti menjadi kewenangan dari mungkin majelis atau siapa pun.
Memerintahkan untuk kepentingan audit, untuk memeriksa betul kenapa kok bisa seperti ini. Gitu.
Terkait dengan hilangnya metadata hasil.
Jadi memang dalam dunia image forensik khususnya.
Bahwa yang namanya metadata itu suatu yang krusial.
Itu akan memberikan identitas mengenai keaslian orisinitas suatu objek.
Ya, dalam hal ini kalau saya gambar diunggah maka akan ada metadata.
Itu akan cerita mengenai kapan, kemudian kualitasnya sebagainya.
Nah, dalam kasus ini kami melihat bahwa ada upaya untuk kemudian mendrop informasi metadata.
Dengan hilangnya metadata, maka kemudian kita tidak bisa lagi memverifikasi.
Ketika suatu data metadata sudah hilang, kita tidak bisa lagi mengatakan itu sebagai asli, ya, otentis.
Hal-hal yang menjadi alat ukur mengenai autentikasinya, originalitasnya. Gitu.
Kemudian terkait dengan bahwa tahun berapa tadi ya?
Ada DPT yang terpublikasi ya secara umum di publik ya.
Mungkin sebenarnya dari satu sisi, apalagi dengan adanya undang-undang PDP.
Yang punya tanggung jawab untuk mengawal, menjaga data data pribadi.
Termasuk nama, alamat, itu data pribadi adalah mereka yang memegang data itu.
Nah, seharusnya mereka yang memberikan klarifikasi.
Jadi ketika tidak ada klarifikasi tentunya itu menjadi suatu pertanyaan kenapa tidak diklarifikasi gitu.
Kemudian terkait dengan adanya beberapa ilustrasi mengenai tadi.
Mengenai perubahan fasilitas ataupun akses daripada mobile Sirekap.
Tadi disampaikan di dalam presentasi bahwa pada tahap awal yaitu staging.
Staging itu ada sebuah istilah di dalam pengembangan aplikasi.
Itu tahap untuk konfirmasi, konfirmasi desain, konfirmasi segala sesuatunya.
Waktu itu kita melihat saat staging ini satu akun KPPS itu satu device ya, seperti itu.
Tetapi ketika kemudian muncul versi berikutnya.
Ada beberapa versi update itu khususnya pada versi 241 itu.
Kita coba lakukan lagi reverse engineering ya.
Jadi kami sampaikan reverse engineering itu adalah sebuah proses untuk kita mencoba mengambil.
Source code yang ada, kemudian kita melihat bagaimana cara kerjanya untuk kepentingan mempelajari prosesnya.
Nah, kita menemukan ada beberapa code yang ternyata setelah kita coba terjemahkan.
Code itu bermakna menghilangkan, bermakna memberikan fasilitas kepada beberapa.
Kepada satu KPPS untuk bisa juga login di beberapa device dan di beberapa wilayah gitu.
Maksudnya gini, saya bisa tambahkan sedikit ada supaya ini klarifikasi.
Maksudnya gini, kalau satu mobil apps mobile itu setelah diserahkan oleh vendor kepada pemilik itu tidak ada masalah.
Tapi beberapa hari sebelum pencoblosan menurut yang tadi dikemukakan itu ada masalah.
Dan masalah itu memberikan akses pada orang.
nah itu juga bisa jadi yang selain pemilik itu untuk juga mengubah itu kan kecurangan ada di situ
Apakah pengubahan itu yang tidak diketahui dari source yang tadi itu bisa menyebabkan terjadinya perubahan?
Mulia, itu saya kira itu dia memberikan suatu kesimpulan terhadap.
No, no, ini pertanyaan bukan kesimpulan.
Bambang ya, Pak Bambang tidak menambahkan tapi menjelaskan pertanyaan sebelumnya.
Sudah jelas Pak Yudi, sudah jelas. Jawab, Pak.
Ya, penjelasan saya itu tadi bahwa ujungnya itu adalah potensi.
Ataupun bisa menjadi sarana terfasilitasinya kecurangan.
Jadi adanya perubahan-perubahan itu menjadi sebuah sarana untuk terfasilitasinya suatu kecurangan seperti itu.
Baik, bisa dipadatkan Pak yang belum dari KPU.
Satu, ada mohon izin majelis.
Hotman Paris mohon izin. Ada yang kurang.
Nanti di terakhir mungkin akan ditambahkan.
Dasar bahwa yang dijadikan kajian Bapak itu Sirekap atau yang 360 belum tadi?
Ya, artinya kami melihat bahwa pernyataan mengenai Sirekap sebagai alat batu jenjang itu sebenarnya.
Dari aspek teknis itu adalah sebuah alat utama sebenarnya.
Nah, sementara kalau kemudian di
Pernyataan bahwa itu sebagai alat hitung berjenjang itu adalah untuk kepentingan tadi apa tuh hasil.
Akhir ya. Tapi yang kami coba angkat isu ini adalah bahwa seharusnya Sirekap itu sebagai
Alat bantu utama untuk perhitungan ya. Jadi data utama yang tersimpan itu dari 800 ribuan.
TPS itu ada di Sirekap gitu ya. Seperti itu ya. Seharusnya dengan kualitas yang sesungguhnya yang handal itu.
Semuanya bisa tercetak di situ ya. Kalau mau verifikasi di situ, kalau mau validasi ada di
Situ semuanya gitu. Baik, Pak Otman, yang mana yang boleh jawab? Izin majelis termohon. Iya. Pertanyaan kami.
Bukan itu. Pertanyaan kami adalah. Ya bisa jawab itu, biar dijawab itu. Oh baiklah, karena tahunya cuma itu ya. Jangan dianggap.
Tidak tahu yang ditanyakan. Tidak baik, yang Pak Utman apa yang Pak Utman yang Yang tadi hasil audit.
Saudara kan untuk dipakai sebagai alat bukti yang sah di pengadilan. Dan Anda tadi mengatakan memang.
Persyaratan formal untuk itu belum dipenuhi, yaitu ada request dan pemilik account harus ngaji secara.
Sukarela. Tolong dikonfirmasi bahwa memang secara formal persyaratan hasil audit saudara itu bukan.
Untuk secara resmi belum memenuhi syarat untuk dijadikan sebagai bukti resmi di pengadilan, tapi.
Hanya sepihak dari Anda sendiri. Saya coba mengklarifikasi yang mulia.
Bahwa saya katakan saya tidak melakukan digital forensik atau audit forensik. Yang saya ambil itu.
Adalah pola pikir seorang digital forensik di dalam melihat keganjilan-keganjilan itu. Jadi menangkap.
Data, menganalisis gitu ya. Seperti itu yang mulia. Bukan audit ya? Ya, bukan. Asumsi doang berarti asumsi.
Majelis ya, makasih. Baik, terima kasih Pak Ali, Pak Yudi keterangannya. Terima kasih. Ada tambahan?
Dari hakim sedikit, Pak Yudi. Sabar sebentar.
Dari Pura Guntur. Terima kasih yang mulia Pak Ketua. Pak Yudi, ada sedikit yang menggantung statement.
Bapak, tadi Bapak mengatakan ada koreksi data Sirekap ya, tetapi tidak nampak ada.
Fluktuasi. Gitu ya? Ya. Nah, pertanyaan saya itu sesuai dengan keahlian Bapak, apa faktor-faktor
Yang menyebabkan terjadinya hal seperti itu. Ada koreksi, tapi tidak nampak fluktuasi data.
Pada Sirekap? Apa faktornya?
Memahami kira-kira faktornya yang disebabkan.
Ada perubahan dari data.
Nah, menurut keahlian Bapak itu faktornya.
Bukan kira, menurut keahlian Bapak.
Baik, terima kasih Pak Yudi.
Ini Pak Yudi kan memang ahli.
Dan mungkin juga sudah mengikuti.
Ada tambahan sesuai dengan keahlian.
Nah, ini tolong ada apa penjelasan yang.
Karena dulu juga situng ini juga.
Menjadi salah satu yang dipermasalahkan.
Persidangan dan sekarang muncul lagi Sirekap.
Apa sesungguhnya sudah berubah?
Itu juga ditekankan mengenai.
Perbedaan yang sangat signifikan dari kedua.
Real time itu artinya ketika ada perubahan data.
Setelah selesai semua baru kemudian dipublish lagi.
Jelas akan merubah juga data-data.
Saya 5 tahun lalu tidak terlibat langsung.
Mekanisme jauh lebih sederhana yang mulia.
Jadi data itu cukup dengan.
Artinya satu objek saja difoto kemudian diunggah.
Tidak ada permasalahan itu ya. Apalagi.
Sederhana dalam hal mengunggah data.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya.